Warga melakukan aksi di depan gedung KPU pusat pada hari ini.
Namun KPU mengimbau agar aksi yang dilakukan tetap berlangsung aman dan damai.
Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan KPU mempersilahkan warga.
Atau pihak mana pun untuk melakukan aksi keberatan hasil pemilu.
KPU menilai hal itu wajar karena aksi adalah salah satu bentuk demokrasi.
Viryan kembali menegaskan penetapan hasil perolehan suara pemilu.
Sudah sesuai dengan undang-undang.
Waktu penetapannya pun sudah sesuai dan tidak diam-diam.
KPU berharap setiap pihak yang keberatan dengan hasil pemilu.
Dapat mengajukan keberatannya melalui jalur hukum.
Dalam negara demokrasi, hak warga negara untuk mengekspresikan pendapat di muka umum.
Dan itu kami sangat menghormati.
Namun demikian kami menghimbau proses tersebut tetap dalam kerangka.
Damai, lebih mengedepankan aspek-aspek kreatif dalam berunjuk rasa.
Tanpa bermuara kepada bentuk aksi-aksi kekerasan.